Wah, Mama bajunya merah-merah.
Papa bajunya putih-putih.
yaudah sekarang kita ke halaman ini
Yuk. Yuk. Wah. Aduh, aduh, aduh.
Kamu bahkan gak pernah menjenguk Andin.
Satu kali pun gak pernah loh, No.
Tapi Andin sudah mengkhianati pernikahan kita, Pak.
Andin yang menghancurkan pernikahan aku dan dia, Pak.
Andin tidak pernah membunuh.
Andin tidak selingkuh dari kamu.
Suatu hari kamu pasti akan menyesal.
Ya, aku benar-benar menyesal.
Secara sepihak sudah menyia-nyiakan Andin.
Tapi nasi sudah menjadi bubur.
Aku hanya bisa menerima semuanya.
Aku dengan mudahnya percaya Elsa.
Dan meninggalkan Andin.
Tapi kenyataannya Andin sama sekali.
Psikiater untuk mendapatkan.
Ibu Elsa Demi kesehatan.
Baik, saya setuju.
Nanti saya akan menghubungi Rumah Sakit Polri.
Aku percaya Nino.
Kamu gak akan terlantarkan aku.
Masih ada harapan untuk pernikahan kita.
Ibu Elsa, Anda ditunggu di ruang kunjungan.
Siapa? Siapa yang datang?
Suami saya bukan?
Psikiater dari Rumah Sakit Polri, Bu.
Bentar lagi gue sidang.
Dan besar kemungkinan gue bakal dihukum.
Papa pasti marah besar sama gue.
Elsa kenapa mukanya pucat banget ya?
Pak, permisi, Pak.
Ya, ada apa?
Saya boleh minjem telepon sebentar?
Saya mau nelfon keluarga saya.
Terima kasih, Pak.
Papa, Mama, cepetan dong.
Lombanya udah dimulai.
Lama banget sih siap-siap.
Papa kan lagi pakai baju.
Mama juga lagi pakai baju.
Wah, Papa keren banget.
Iya, Pak, keren, Pak.
Rena juga keren, cantik.
Pakai baju merah, celana putih, sepatu putih, pakai bando bunga.
Cantik sekali anak papa.
Mama, cepetan, Ma.
Mama bajunya merah.

Bajunya putih-putih.
Keren.
yaudah sekarang kita ke halaman yuk
Aduh, aduh, aduh, aduh, gemes banget sih.
Bagus sekali. Ini kamu semua yang bikin, Ki.
Oh iya no Mbak, Kiki yang bikin semuanya.
Dibantuin Uya sih.
Oh ya namanya mahasiswi Pelita Nusa itu ya harus kreatif dong, Mbak.
Beneran Kiki kok, Mas, yang
Ini bener kok Kiki yang bikin.
Mama lihat dari atas tadi.
Bakal bagus banget, mah.
Pasti bagus banget.
Oke, kalau gitu karena semuanya udah kumpul.
Yuk kita mulai perlombaannya.
Daripada nanti kesorean.
Jadi gelap ya.
Sebentar, Ma, masih ada yang belum datang.
Assalamualaikum, Pak Surya.
Pakai baju merah putih juga.
Disuruh sama yang Kiki.
Buat ikutan lomba ya, Mas?
Kita pas ke sini, Ibu Andin ngechat.
Suruh ganti baju.
Dan ganti celana.
Buat ikutan lomba.
Pak Randy pakai merah putih juga?
Iya, saya diminta ke sini sama Pak Al.
Dan tadi pas di jalan saya di chat sama Bu Andin.
Untuk pakai baju yang nuansa merah putih.
Jadi akhirnya saya mampir untuk beli pakaian ini.
Yah, ada Pak Randy.
Berhubung tamu udah datang semua.
Uya juga mau ke belakang.
Eh, tapi gerbang mau saya tutup dulu.
Siapa yang belum datang, Ma?
Kok mama pakai rahasia segala?
Udah lihat aja nanti saya.
assalamualaikum wr wb